Anda masih ingat momen dalam foto ini?
Kala itu, Direktur Eksekutif IMF, Michel Camdessus, sedang menyaksikan Presiden Soeharto menandatangani Letter of Intent pada 15 Januari 1999.
Pemandangan ini dianggap sebagai takluknya rezim Orde Baru kepada IMF saat perekonomian Indonesia dihajar krisis parah yang membuat keuangan negara berdarah-darah.
Tahun berselang, peristiwa itu bakal terulang. IMF akan kembali datang ke Indonesia.
Namun kedatangan Direktur Eksekutif IMF saat ini, Christine Lagarde, bukan untuk menandatangani LOI.
Melainkan menghadiri IMF World Bank Group Annual Meeting pada tanggal
12 hingga 14 Oktober di Nusa Dua, Bali.
Menjadi tuan rumah pertemuan tahunan ini adalah kesempatan langka.
Siklus pertemuan tahunan rutin digilir dua kali di markas besar IMF di Washington DC dan satu kali di negara anggota yang jumlahnya
Artinya, diperlukan waktu sedikitnya 567 tahun mendatang bagi Indonesia untuk dapat kembali menjadi tuan rumah.
Di tengah depresiasi rupiah, kesempatan emas sebagai tuan rumah harus dimanfaatkan dengan sebaik-baiknya.
Apalagi Indonesia telah sukses dengan berbagai program perekonomiannya seperti amnesti pajak, program pemberdayaan perempuan, program Badan Ekonomi Kreatif, dan Gerakan Nasional 1000 Startup Digital.
Pada pertemuan tahunan IMF dan Bank Dunia inilah, Indonesia dapat menunjukkan pencapaian program ekonomi inklusif dan kebijakan-kebijakannya.
Yang dapat menginspirasi negara-negara di seluruh dunia.
Di Washington DC, tapi kali ini di Indonesia untuk pertama kalinya.
Apa saja manfaatnya khususnya bagi Indonesia dan juga kira-kira apa-apa saja yang akan dibahas dalam pertemuan IMF dan World Bank.
Kita akan tanyakan langsung bersama Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati karena beliau merupakan ya salah satu dari host ya yang akan menerima untuk acara ini.
Nah, khusus bagi para pemirsa kita yang mungkin nggak ngerti ini kenapa nih.
Hebohnya itu apa dan kemudian tuh manfaatnya sendiri bagi Indonesia itu apa.
Karena sebenarnya kan pertemuan ini kan pertemuan tiap tahun diselenggarakan.
Ya, mungkin memang setiap beberapa kali berapa tahun itu di luar.
Nah, Indonesia saat ini menjadi tuan rumah.
Bisa cerita sedikit supaya kita juga semua paham.
IMF dan Bank Dunia itu adalah lembaga yang dibangun untuk menangani masalah-masalah dari mulai keuangan antar negara.
Itu yang disebut IMF, biasanya menangani krisis, dan Bank Dunia mengenai masalah pembangunan.
Apakah itu berhubungan dengan manusia, yaitu pendidikan, kesehatan, infrastruktur, termasuk di bidang keuangan, financial inclusion.
Kedua lembaga ini dibentuk dan sekarang memiliki anggota 189 negara.
Kantor pusatnya di Washington DC.
Setiap tahun mereka membuat pertemuan dua kali sebetulnya, spring dan annual.
Annual itu selalu fall, yaitu sekitar bulan Oktober awal.
Setiap tahun mereka ada di Washington DC, tapi sesudah 2 tahun mereka akan mencari negara anggota yang ingin.
Yang bersedia atau ingin.
Dan biasanya yang ingin menjadi host itu banyak negara, kemudian mereka melakukan offering atau bidding gitu ya. semacam pitching
Dan kemudian kompetisi antar negara itu dipilih siapa yang paling siap dan dengan tentu saja pemikiran yang memiliki peranan yang strategis untuk bisa menyebarkan apa yang disebut pemahaman mengenai bagaimana kooperasi dan koordinasi kebijakan ekonomi antar negara.
Itu penting gitu ya.
Nah, waktu itu saya masih ada di Bank Dunia sebetulnya, Desi ya.
Indonesia waktu itu menawarkan diri menjadi hostnya.
Sebetulnya tuan rumah dari annual meeting ini dulu sudah ditetapkan di Mesir.
Namun kemudian terjadi Arab Spring yang oleh karena itu kemudian Mesir tidak sanggup karena kondisi politik keamanan yang terjadi.
Sehingga waktu Mesir nggak jadi, kemudian Jepang mengambil alih sebagai emergency host waktu itu di luar Washington DC.
Dan oleh karena itu untuk tahun 2018 ini Mesir sebetulnya menawarkan kembali, ditambah juga dengan negara-negara lain.
Tunisia, ada juga dari Afrika seperti Senegal.
Karena itu negara yang di pantai barat yang paling.

Oleh karena itu kemudian dipilih mana Indonesia ikut.
Kan seharusnya Mesir karena dia waktu itu sudah skip, mungkin dia termasuk yang paling atas.
Tapi faktanya Indonesia kemudian yang dipilih oleh seluruh boardnya yang mewakili 180.
89 negara. Berarti itu pemikirannya itu kenapa?
Pertama tentu kesiapan Indonesia.
Dan tentu juga dari sisi bahwa Indonesia bisa menjadi tuan rumah yang baik dan siap.
Itu menjadi pilihan pertama.
Dan tentu ada di Asia sebagai suatu region yang ekonominya relatif stabil.
Dan memiliki pemerintahan-pemerintahan terutama di ASEAN yang baik.
Itu luar biasa karena kemudian bisa menunjukkan bagaimana kalau negara-negara ini mengikuti platform kebijakan yang baik.
Anda bisa maju mengurangi kemiskinan, memunculkan middle class.
Kemudian menjadi dari lower middle menjadi upper class.
Itu adalah suatu signaling yang cukup bagus.
Jadi Indonesia menang dalam kompetisi ini.
Waktu itu saya ada di dalam manajemen.
Semua orang mengatakan Sri Mulyani kamu nggak ikut dalam pengambilan keputusan karena kan negara kamu sendiri.
Tapi bisa mempengaruhi pasti kan sebenarnya.
Ya, mereka tentu melihat bahwa dari sisi.
Kesiapan Indonesia, kondisi perekonomiannya.
Dan tentu dia melihat orang-orang Indonesia termasuk saya di sana dianggap itu adalah suatu pilihan.

Suatu pencapaian yang dilakukan oleh Menteri Keuangan sebelumnya untuk menawarkan ini.
Jadi kita menyampaikan selamat.
Nah, sekarang kita menyiapkan untuk menerima tadi yang disebut 189 negara.
Gubernur Bank Sentral maupun Menteri Keuangan dan lembaga-lembaga lain keuangan dunia.
Keuntungannya bagi kita tentu tidak hanya dari sisi financial.
Tapi juga dari sisi non financial.
Kalau yang non financial ini merupakan kesempatan untuk menunjukkan kepada dunia mengenai Indonesia. Ya.
Dan juga ASEAN sebetulnya.
Karena sekarang itu regional cooperation itu akan sangat dihargai pada saat dunia sekarang.
Terutama dengan Amerika Serikat melakukan trade war dengan China.
Dan kemudian munculnya beberapa negara emerging country yang mengalami krisis.
Ini akan menjadi suatu waktu pertemuan yang penting untuk menyampaikan ini dunia tidak dalam situasi yang normal.
Kerjasama sekarang menjadi sangat menurun.
Dan itu tidak hanya membahayakan beberapa negara, dia bisa membahayakan seluruh dunia.
Jangan lupa Desi mungkin juga salah seorang wartawan yang sangat promoting SDG waktu itu.
Dunia itu masih begitu optimis.
Kita ingin menghilangkan kemiskinan di dunia ini dalam satu lifetime.
Dan itu diharapkan melalui apa yang disebut dari MDG menjadi SDG dengan 17 indicators.
Dan itu adalah kesepakatan internasional, seluruh dunia ingin bekerja sama.
Untuk bisa membangun sharing prosperity bersama-sama ingin menciptakan kesejahteraan.
Tidak zero sum game.
Kalau satu negara maju berarti yang lain.
Akan menurun.
Hal seperti ini yang kita inginkan karena itu baik.
Selama 30 tahun terakhir, kooperasi atau koordinasi dan kerjasama yang baik antar negara itu menciptakan MDG bisa tercapai.
Menurunkan kemiskinan separuh.
Dan berbagai indikator yang mungkin masih harus kita perbaiki.
Nah, hal seperti inilah yang ingin dimunculkan lagi di dalam pertemuan IMF.
bahwa kooperasi dan koordinasi
Kooperasi dan koordinasi itu penting.
Indonesia punya juga berbagai agenda yang penting yang kita sampaikan.
Selain agenda mengenai disaster risk management.
Ini kejadian akan di Bali.
Pulau di sebelahnya baru saja mengalami earthquake atau gempa bumi.
Dan natural disaster di Indonesia itu cukup sering.
Dan ini tidak terjadi di Indonesia.
Filipina itu sering banget terkena hurricane.
Di Jepang.
Bertubi-tubi dan sekarang.
Dunia mengalami climate change.
Jadi hal-hal bagaimana menghadapi climate change.
Bagaimana negara itu bisa menyiapkan dan lebih resilient, lebih bertahan.
Pada saat menghadapi natural disaster.
Produk-produk keuangan dan insurance seperti apa yang bisa dimunculkan.
Kemampuan dari keuangan negara untuk bisa membantu masyarakat dan ekonominya.
Pada saat mereka menghadapi natural disaster.
Itu salah satu topik yang kita ingin bawa.
Ada topik lain lagi yang paling penting adalah mengenai
Mengenai human capital.
Karena tadi saya sebutkan menurunkan kemiskinan MDG, SDG.
Pada dasarnya dunia dengan teknologi yang sangat makin maju.
Tidak semua bisa ikut menikmati kemajuan itu.
Masih ada gap ya.
Ada gap sangat besar.
Negara-negara miskin atau bahkan di dalam satu negara.
Ada kelompok yang left behind.
Yang tertinggal karena berbagai kendala.
Bisa karena pendidikan.
Bisa karena mereka ada di remote area yang tidak connected.
Jadi kita ingin mendukung sekarang munculnya apa yang disebut Human Capital Index.
Bagaimana negara bisa mengukur indeks dari kemajuan kualitas manusianya.
Untuk menyiapkan mereka.
Sehingga mereka bisa siap ikut di dalam proses pembangunan.
Dan juga bisa menikmati tidak hanya sebagai konsumen.
Tapi sebagai innovator.
Yang sekarang itu bergerak luar biasa cepat.
Kita bicara tentang industrial 4.
Itu adalah yang salah satu yang Indonesia akan push.
Dan akan dimunculkanlah inisiatif untuk membuat Human Capital Index.
Dan juga seiring dengan masalah teknologi digital economy ini.
Juga kita meminta IMF World Bank untuk bisa mengeluarkan rambu-rambu policy.
Ini adalah kesempatan yang sangat langka Indonesia untuk mempresentkan mengenai manusianya.
Indonesia selalu, hampir seluruh dunia saya ketemu teman-teman saya.
Mereka selalu menghargai orang Indonesia is the most lovable.
Baik, nice, sopan, menyenangkan.
Dan lihat betapa sangat kayanya budaya kita di tempat berbeda-beda.